Keinformasi lain, Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur.
Kamis pagi mengeluarkan guguran lava pijar sejauh 300 hingga 1000 meter dari ujung lidah lava.
Luncuran lava pijar mengarah ke Besuk Bang, Besuk Kembar, dan Curah Kobokan.
Meski demikian, status Gunung Semeru saat ini masih tetap di level 2 waspada.
Dari data pos pengamatan Gunung Api Semeru periode 4 Maret 2020 pukul 00 hingga 24.
Secara visual, Gunung Semeru teramati mengeluarkan guguran lava pijar 16 kali.
Dengan jarak luncur 300 hingga 1000 meter dari ujung lidah lava.
Enam kali letusan dengan tinggi asap 100 hingga 200 meter berwarna asap putih tebal condong ke arah utara.
Petugas mengimbau masyarakat untuk tetap tenang dan waspada.
Serta tidak melakukan aktivitas di dalam radius 1 km.
Dan wilayah sejauh 4 km di sektor lereng selatan.
Tenggara kawah aktif.
Petugas juga mengimbau para penambang menghentikan aktivitas pertambangan pasir dan batu untuk sementara waktu.